aku nggak mau tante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
aku nggak mau tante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
No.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

yang sering ngasih hadiah buat rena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
Mau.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
Kalau kayak gini kan saya yang repot.
Balik lagi ke sini.
ya udah saya udah masuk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
Sekarang kita masuk mobil yuk.
Nanti tante beliin balon yang banyak buat Rena.
Gak ada yang ngeliat gue.
Kok nggak ada nih anak? Mana nih? Ren, Rena, yuhu, jangan ngumpet dong. Ren, Rena, Rena, aduh, aduh, aduh.
Ke mana ini anak? Nanti gue diomelin sama Pak Bos. Rena, Rena. Jadi gitu ya, Pak? Atau nggak mendingan kita cari
Supplier sayuran yang baru aja supaya stok sayuran kita juga banyak. Baik, Bu. Ya udah, makasih ya.
Sama-sama. Rena! Rena! Sebentar. Kita umpet ya nanti ya. Cilok! Mbaknya nggak ada. Lihat ini nggak Rena, Rena, Rena, Rena, anaknya Bu Andin, Rena, Rena si kecil. Enggak. Aduh. Andin, Andin, Andin, Andin. Kenapa Rena? Kenapa? Rena nggak ada. Rena.
Situ gua tadi jadi di situ sama gua. Rena ke mana? Lu gimana sih, lu ninggalin sendirian? Gua cuma tinggalin sebentar.

Saya nggak? Perempuan umur 4 tahun. Ya Bu, tadi.
Dibawa sama perempuan naik mobil putih. Dibawa sama perempuan naik mobil putih. Ya, saya kira Mama.
Hah? Permisi ya, Mbak. Iya, makasih, makasih ya. Ini gimana, Din, Din, maafin gue, Din ya. Ini gue yang salah, Din. Gue yang salah, gue yang ninggalin Rena. Gue yang ninggalin Rena. Tuh, lu tunggu di sini.
Kita mau ke mana? Aku mau sama mama. Kita jalan-jalan sebentar ya. Habis itu ketemu deh sama mama.
Mau es krim nggak? Mau. Ya udah nanti Tante beli ini ya. Iya, asik boleh es krim. Asik.
Ketemu orang soalnya aku. Ya. Tante, Michelle, semoga dilancarkan sampai tujuan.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
Permisi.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
Mama kamu udah kenal sama Andin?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
Salam ya Al buat Andin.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
Aku bisa jadi sahabat yang baik buat Andin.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
Andin itu adalah wanita yang sangat.
Beruntung karena dia itu memiliki kamu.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
Bisa mendapatkan istri sebaik Andin, Al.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
Tapi aku bahagia mengenal kamu.
Waktu ku terpaku, aku meminta. Sampai ketemu lagi ya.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
sampai ketemu lagi
Aja. Biar dia.
Beneran panik dan kehilangan.
Loh, ibu yang dari panti asuhan ya?
Hari ini jadwal sidak kunjungan panti.
Rena ada kan?
Rena lagi sama bapak jalan-jalan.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
Namanya juga sidak, Pak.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
Kok mendadak ya?
Ya emang dadakan katanya Pak Bos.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
Ya udah suruh tunggu dalam deh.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
Kalau Mas Al tahu.
Mas Al pasti marah banget sama aku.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
Saya nggak mau tahu, cari yang bener.
saya tidak mau
maudy di gentleman
Elsa lagi.
Dit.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
Kenapa tiba-tiba aku ngerasa cemas ya?
Aduh, Elsa ke mana ya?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
Aduh, kenapa kamu kasih?
Kan kondisinya masih lemah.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
Cari Rena sampai ketemu, cari di dapur.
Cari di gudang, cari di kamar mandi.
Cari di mana pun, kalau bisa cari di bawah meja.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
saya mau ke rumah
Aku
you.
saya mau ke rumah
saya mau ke rumah
Aku.
Aku
saya mau ke rumah
saya mau ke rumah
Aku.
saya mau ke rumah
saya mau ke rumah
saya mau ke rumah
saya mau ke rumah
saya mau ke rumah
saya mau ke rumah
saya mau ke rumah
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
saya mau ke rumah
Aku
Aku
saya mau ke rumah
Aku
saya mau ke rumah
Sa.
Aku
Aku
Nggak sengaja saya, Mbak.
Ya ampun, sampai basah gini baju saya.
Jangan sentuh-sentuh saya.
Lain kali tuh hati-hati dong.
Ya udah Mbak, sekali lagi saya minta maaf ya Mbak ya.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
Aduh, ke mana sih ini anak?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
Gue
bumitlah mata ya nino

Nino yang ada di hadapan saya.
Saya lihat dari CCTV restoran kalau kamu bawa Rena.
Sial.
Gak tau lagi restoran itu ada CCTV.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
Atau kamu tahu?
Apa yang akan saya lakukan sama kamu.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
Kenapa Elsa sebegitu takutnya sama Aldebaran?

Seharusnya.
oh aduh anak anak
Ninggalin Rena ya.
katanya kehidupan banyak nyawanya

aku akan terminal rumah
sebagai sukses untuk memburuknya
k capt arman
jangancave praksa peril maintain
aku mau hidup
Tapi Rena kok belum datang juga ya?
Iya, Bu, namanya kan juga Jakarta.
Jakarta itu kan macet yang nggak ada obat, Bu, ya toh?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
Kiki, I'm.
Iya, benar, Bu.
Maaf Bu, ibu ini yang pernah datang ke panti bukan ya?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
Kemarin waktu Rena terkunci di kamar mandi.
Tapi karena panik, jadi saya nggak tanya.
saya juga waktu itu sedang panik

Saya juga waktu itu sedang panik.
Sekali memang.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
Dan pada waktu itu memang saya belum tahu karena.
Memang saya baru pulang dari luar negeri.
Tapi sekarang semua sudah clear.
Semua baik-baik saja dan Andin sudah kembali.
Jadi ibu panti nggak perlu khawatir.
Baguslah kalau begitu.
Saya senang mendengarnya.
Tapi saya boleh nunggu Rena, Bu?
Boleh, Bu, silahkan.
Silahkan diminum.
Adek, adek mau pulang.
Adik jangan takut. Om orang baik kok.
Nanti Om antar pulang deh.
Mau pulang kan?
Ade jangan takut, Om janji.
Kan kita nggak tahu alamatnya.
Ya udah, sekarang adek kasih tahu ya alamat rumahnya di mana.
Biar Om bisa antar adek pulang.
Rumah aku di Pondok Pelita.
Di Jalan Alamanda.
Buruan lo kabarin yang lain.
Udah pasti gawat nih Maki, gawat.
Oh ya gawat, ini Kiki harus kasih tahu Bu Rosa ini, oh ya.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
Ada apa, Bu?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
Aku harus pastikan dulu soal ini ke Al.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
Apa ada hubungannya dengan Rena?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
Kalau gitu Kiki permisi ya, Bu, ya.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
Kalau dia tahu anaknya beneran diculik, habis gue nih.
gue harus kabur
Kabur.
aku mau ke rumah
Ya.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Aku
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Aku.
aku mau ke rumah
Aduh.
aku mau ke rumah
Aku.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Aku.
aku mau ke rumah
Mas.
Mas.
oh ya yaudah
Iya, ya. Kasih ya.
satu dua tiga
Elsa, saya bilang keluar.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
Bisa diem gak?
Karena ulah istri Anda.
Nyawa anak saya terancam.
Sampai jumpa.